Inilah jembatan berukuran 4 x 4 meter yang viral dan menghebohkan jagat maya.
Usai diunggah di grup komunitas medsos Gresik,
3 hari lalu, jembatan di Desa Wadak Kidul, Kecamatan Duduk Sampean, Kabupaten Gresik, Jawa Timur ini
Terus menuai tanggapan dan komentar warganet.
Proyek jembatan ini dianggap tidak masuk akal karena menghabiskan anggaran sebesar 200 juta rupiah.
Kepala Desa Wadakidul Muhammad Hamam yang berada di lokasi pada Minggu pagi.
Akhirnya memberi tanggapan dan klarifikasi.
Menurutnya pembangunan jembatan penghubung di desanya sudah sesuai dengan rencana anggaran biaya atau RAB tahun 2020.
Dan dana sebesar itu diambil dari dana bantuan khusus DBK tahun 2020.
Barangkali warga saya yang ingin membuktikan bahwa uangnya masih ada atau tidak bisa dibuktikan, Pak.
Jangan sungkan dengan saya, dibuktikan saja nanti.
Sementara itu perwakilan Asosiasi Kepala Desa Kecamatan Duduk Sampean, Gofar.
Turut meluruskan masalah yang telah menjadi sorotan publik tersebut.
Menurutnya, masalah pembangunan jembatan yang menjadi viral itu terjadi karena ketidaksengajaan.
Menurut Gofar, terjadi kesalahpahaman saat rancangan.

Yang dikelola oleh petugas pembangunan dari Kecamatan Duduk Sampean.
Di pembangunan jembatan Wadak Kidul itu memang tidak ada unsur kesengajaan.
Akan tetapi ketidaktahuan Pak Kepala Desa terkait RAB pembangunan.
Yang mana di pembangunan itu tidak hanya ada pembangunan jembatan.
Akan tetapi ada sarana penunjang lainnya, yaitu jalan beton.
Asosiasi Kepala Desa.
Kecamatan Duduk Sampean mengimbau para kepala desa agar berhati-hati dan teliti dalam mempelajari RAB.
Agar kasus yang sama tidak terulang di kemudian hari.